Ya lagian dari tadi tangan
Dipegangin terus? Ya enggak, itu kan cuma takut aja kalau ya udah deh ah. Gue tuh mau ke sini.
Mau ketemu sama Mbak Dewi. Soalnya kalau gue bareng sama
Dah. Ibu. Lara. Lara kenapa? Nangis? Hah? Lara mau ibu. Lara, Ibu Lara kan lagi di Jakarta, lagi nyari uang. Nanti kalau uangnya udah banyak, itu kan buat Lara.

Nih, bulu kakak tua, kikuk, kikuk, nemplok di jendela, kikuk, kikuk, nenek sudah tua. Lara, udah dong nangisnya. Lara mau ibu. Ibu. Iya.
Gustaf tahu Lara mau ibu. Tapi Lara nggak usah nangis.

Lara nggak? Lara. Lara. Enggak lihat tuh. Ih, udah makasih ya, Kang. Maaf ganggu. Mana sih Lara? Lara! Teh Lilis. Teh. Teh. Teh, lihat Lara nggak, Teh? Rara. Ya ampun, anak idiot kayak gitu ngapain lu cariin? Biarin aja hilang. Lu ganggu aja sih. Ah, cuma